Kasih tahu gimana caranya aku bisa ketemu Amira. Tolong. Nggak bisa, Mas. Nggak bisa. Mas sekarang udah nggak bisa seenaknya ketemu Amira. Karena seluruh biaya pengobatan itu sudah dibayar sama Prabu Wijaya, Mas. Dan sebagai gantinya, Amira harus tinggal di sana. Jadi Amira bukan milik kita lagi, Mas. Amira itu anak aku, putri kita. Ibu. Kita pulang dulu ya. Ya. Ya. Enggak. Om Wisnu. Om, Ibu di dalam kan, Om? Amira pengen banget ketemu sama Ibu, Om. Ibu kamu nggak ada di dalam. Om Wisnu. Om, Ibu di dalam kan, Om? Amira pengen banget ketemu sama Ibu, Om. Ibu kamu nggak ada di dalam. Nggak ada. Kan kamu udah tahu. Ibu kamu.